PSSI kembali menunjuk Indra Syafri sebagai nahkoda tim nasional U19.
Usai posisi pelatih Garuda Nusantara kosong pasca ditinggal Bima Sakti.
Pemusatan latihan akan dilakukan di Jakarta pada pertengahan tahun ini.
Kembalinya Coach Indra ke kursi kepelatihan disampaikan PSSI melalui akun Twitternya pada Rabu malam.
Lewat akun @PSSI, induk organisasi sepak bola Indonesia ini mengumumkan.
Kembali memilih Indra Sjafri untuk memilih tim nasional U19 yang pernah dilatihnya.
Coach Indra yang dinilai sudah mengenal karakter pemain U19 menjadi pertimbangan PSSI.
Sebelumnya pada akhir tahun 2017 lalu, PSSI memecat Coach Indra dari kursi kepelatihan Timnas U19.
Legenda tim nasional Indonesia Bima Sakti ditunjuk sebagai suksesornya.
Namun kursi kepelatihan kembali kosong setelah Bima Sakti diminta fokus untuk membantu Luis Milla menangani timnas U23.
Sosok Indra Sjafri sebagai pelatih sudah tak asing.
Bagi publik sepak bola tanah air.
Pada 2013 lalu, Indra berhasil membawa Garuda Nusantara menjuarai Piala AFF U19.
Coach Hendra juga dikenal sebagai pelatih yang gemar belusukan ke daerah-daerah untuk mencari bibit muda pesepak bola berbakat. Evan Dimas Darmono, Ilham Udin Armain, Hansamu Yama Pranata, I Putu Gede Juni Antara.
Hingga pemain baru Lechia Gdansk Egy Maulana Vikri merupakan contoh bakat yang ditemukan Indra Sjafri.
kini pelatih berusia lima puluh tahun
55 tahun ini kembali ditunjuk sebagai nahkoda tim nasional U19 untuk membawa Egy Maulana dan kawan-kawan menjuarai turnamen.
Yang terdekat, Timnas U19 akan menjalani Piala AFC U19 2018 pada akhir tahun ini.